Partai Demokrat membenarkan pengunduran diri Tuan Guru Bajang dari partainya.
Demokrat menghormati pilihan politik TGB dan menegaskan pengunduran diri mantan gubernur NTB tersebut.
Tidak berpengaruh terhadap konsolidasi partai.
Partai Demokrat menilai mundurnya TGB dari partai karena ingin fokus membantu pemenangan Jokowi pada Pilpres 2019.
Demokrat mengisyaratkan belum ada komunikasi antara SBY dengan TGB terkait pengunduran dirinya.
Wakil Ketua Dewan Pembina Demokrat Agus Hermanto yakin mundurnya TGB tidak berpengaruh terhadap suara partai.